Paslon nomor urut 1 Gibran Rakabuming Raka Teguh Prakosa.
Unggul dari rivalnya paslon nomor urut 2 Bagio Wahyono FX Suparjo atau Bajo.
Gibran Teguh memperoleh 225.451 suara atau 86,5%.
Sedangkan Bajo mendapatkan 35.055 suara atau 13,5%.
Sedangkan jumlah suara tidak sah ada 35.476 suara.
Menurut Ketua KPU Solo Nurul Sutarti, angka partisipasi pemilih Pilkada Solo mencapai 70,7%.
Sedangkan jika dihitung berdasarkan DPT tambahan yang lebih banyak sekitar 1.000 orang.
Tingkat partisipasi pemilih menjadi 70,5%.
Sepanjang di situ tidak ada atau memastikan tidak ada pencatatan perselisihan hasil pemilihan.
Maka paling lama 5 hari setelah pencatatan perkara di BRPK.
Maka kami wajib untuk menetapkan pasangan calon.
Calon Wakil Wali Kota Solo Teguh Prakosa mengaku cukup puas dengan angka partisipasi masyarakat Solo dalam Pilwalkot kali ini.
Meskipun targetnya adalah 80%.
Antara hasil dan kehadiran ini ya seimbang lah.
Jajaran tim pemenangan untuk mensosialisasikan termasuk paslon bahwa hadir di TPS aman ini tidak henti-hentinya.
Sementara itu, perwakilan tim pemenangan Bajo, Sutrisno, mengatakan tidak mempermasalahkan hasil yang ditetapkan KPU.
Pihaknya telah menerima kekalahan dari Gibran meskipun ada beberapa catatan.
Rekap ini sesuai dengan.
Yang ada di tiga kecamatan.
Cuma ini kan juga untuk mengambil garis bawahi.
Untuk penyelenggara sendiri juga harus tegas dalam memberikan aturan.
Seperti kemarin saksi ada yang bisa masuk dan tidak.
Karena di PKPU itu jelas dibolehkan asal ada mandat dari paslon.
Dan kita dari Bantul juga sudah untuk
Jika tidak ada gugatan dari paslon terkait hasil Pilkada Solo,
Maka pasangan Gibran Teguh akan ditetapkan sebagai wali kota dan wakil wali kota Solo pada 18 Januari mendatang.